Saya mau tanya selama Naila di sini kira-kira gimana ya keadaannya?
Naila lebih banyak diam ya, Pak. Tapi sekarang saya lihat dia begitu bahagia, sumringah.
Sepertinya karena kedatangan Bu Michelle dan Pak Angga.
Saya jadi terharu, senang juga dengarnya.
Tapi Naila tuh benar-benar lucu ya. Dia panggil istri saya Bumi, Ibu Michi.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
Yaudah kalau gitu kami permisi dulu ya. Aku juga harus berangkat ke kantor dan kemungkinan.
Saya akan mampir ke kantor polisi dulu, soalnya namanya panggilan kan suka datang tiba-tiba.
Gawat, kan Nino belum tahu soal gue yang melaporkan Mbak Andin.
Bentar, bentar. Kantor polisi? Buat apa?
Yaudah mah, pulang dulu ya.
Bilang dong sama suaminya, apa yang udah kamu lakuin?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
Ya, tunggu mama ya. Permisi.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
Andin bisikin apa tadi ke kamu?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
Tadi mama lihat kayaknya Elsa tuh udah pengen nyerang kamu banget ya.
Salah deh kalau dia nyerang aku.
Nino udah belum tahu aja kalau misalkan aku udah dipanggil ke kantor polisi.
Coba kalau nanti dia tahu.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
Gak usah, pulang aja.
Rena juga harus diajarin untuk mandiri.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
Aku anterin mama sama Mirna.
Pulang dulu.
Nanti habis itu aku langsung ke kantor sama Riza ya. Gitu.
gak apa apa ya
Terima

Aku
saya merasakan hidup saya
saya merasakan hidup saya
saya merasakan hidup saya
saya merasakan hidup saya
saya merasakan hidup saya
Aku
saya merasakan hidup saya
Aku
seorang peng stellen
Tadi itu Mbak Andin.
Kalau ngomong di depan.
Dia nggak ngerti perasaan.
Omongan dari Rena.
Ya tapi kan wajar no.
Karena dia tahu papanya itu Al, bukan kamu.
Sampai kapan pun aku tetap ayah kandungnya.
Bukan masalah kamu ayah kandungnya.
Sekarang Reina taunya.
Kalau ayahnya itu Aldebaran.
Sekarang gini deh.
Kalau kamu butuh pengakuan dari Reina.
Aku mau kantor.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
Kayaknya oke juga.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
Tapi gimana caranya?
Gue juga masih belum tahu.
Lagi-lagi aku lupa buat beli hadiah ke Rena.
Apa ini pertanda?
Aku akan ketemu dengan Rena lagi ya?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
Memangnya kamu tahu alasan kenapa Andin dipanggil?
Emang penting banget ya.
Buat kamu tahu.
Itu kan bukan urusan kamu juga, no.
Atau kamu emang sengaja.
Mau ngurusin semua urusannya Mbak Andin ya?
Elsa kenapa sih bersikap
Kasian Nino kan jadi terpojok.
Kalau sekarang ini perasaan kamu suka sensitif.
Karena udah gak ada Keisha.
Kamu gak usah cemburu lagi lah.
Sekarang kamu udah sama Nino.
Mama tuh terus terang.
Jadi prihatin deh.
Lihat kamu kayak begini.

Bukannya benci sama kamu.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
Kamu lebih sabar dong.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
Nanti pulangnya mama naik taksi.
Sekalian kita nyekar juga kan.
Aku anterin kok ya.
Mama sama Nino tuh tahu gak sih?
Sebenarnya perasaan aku gimana?
Sakit banget rasanya.
Aku pengen meluk anak aku.
Tapi sekarang aku cuma bisa ngeliat nisannya.
Perasaan itu.
Aku belum bisa jadi ibu yang baik buat.
Aku belum bisa jagain dia.
Kalian ngerasain gak sih?
Jadi dengan bahan yang sederhana.
Buat permainan yang mengasyikkan ya.
Naila.
Eh, gak boleh main gunting.
Cantik, guntingnya kena ya?
sebentar aku kesana ya
Permisi ya, Bu. Iya.
Apa Naila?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
Main ini bisa gerak-gerak sendiri loh kalau kena angin.
Saya mau tanya selama Naila di sini.
Kira-kira gimana ya keadaannya?
Naila lebih banyak diam ya, Pak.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
Sepertinya karena kedatangan Bu Michelle dan Pak Angga.
Saya jadi terharu, senang juga dengarnya.
Tapi Naila tuh benar-benar lucu ya.
Dia panggil istri saya Bumi, Ibu Mici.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
Jadi yang bisa merekatkan mereka berdua.
Maaf, Pak, sampai sekarang saya masih belum bisa menemui Ibu Catherine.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
Sepertinya calon suaminya sudah keluar, Pak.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
Dan Pak Randy itu adalah personal assistant dari Pak Aldebaran.
Ya, karena Pak Aldebaran sudah tidak ada.
Maksud saya belum ditemukan.
Jadi Pak Randy menjadi personal assistant dari Ibu Andin.